Rencana Pemprov DKI Jakarta untuk menggusur permukiman warga Kampung Luar Batang.
Penjaringan Jakarta Utara disebut akan terlaksana pada pertengahan April nanti.
Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama menegaskan penertiban akan tetap berjalan.
Meski ditentang sejumlah pihak, terutama warga Kampung Luar Batang.
Yang mengklaim kepemilikan tanah di lokasi penggusuran.
Ahok menjelaskan intrik di dalamnya adalah permainan lama.
Seperti halnya pengakuan hak untuk mendapatkan rusun yang diklaim oleh yang bukan pemilik KTP DKI Jakarta.
Kita selalu berani mendorong, rata-rata itu mereka tuh nyewain.
Jadi yang ribut itu biasanya tuh tuan tanah, punya 10, 20 pintu dia sewain.
Nah, begitu kita minta KTP alamat sana, kita udah kunci, permainan terlalu banyak.
Misalnya dulu ya kita mau tertibkan satu wilayah A.
Wilayah A ini dia sewain ke orang yang di luar KTP DKI.
Berarti rusunnya nggak dapat. Yang punya 20 dapatnya satu.
Lalu gimana caranya? Dia minta waktu sebulan lagi dong Pak, 2 bulan Pak.
Dulu bicara halus nih, kami akan pindah sendiri, Pak.
Nah, orang yang nyewa sebulan 2 bulan diusir dulu, dimasukin orang dari KTP Jakarta.
Jadi KTP Jakarta kan alamatnya bukan di situ.
Nah, lalu kita cek lagi, main lagi dengan oknum kelurahan dulu.
Nah, sekarang kita kunci.
Jadi kalau daerah mau kita tertibkan, nggak boleh ada KTP baru masuk.
Itu yang lahir, itu nggak boleh sama sekali.
Nah sekarang nggak boleh, langsung ketahuan.
Makanya tiap kali penertiban selalu kita kelebihan lahan.